Polymerase Chain Reaction melalui pengambilan sampel spesimen dilakukan secara masif di kota Surabaya.
Dalam sehari, pemerintah Kota Surabaya mengambil sebanyak 2.000 sampel spesimen dari warganya.
Selain menggunakan laboratorium kesehatan daerah, pengetesan sampel spesimen juga dilakukan menggunakan mobil PCR.
Mobil PCR Pemkot Surabaya dipergunakan untuk tindakan swab test jemput bola massal di sejumlah titik tracing atau lokasi inspeksi mendadak.
Mobil PCR yang ada di pemerintah Kota Surabaya ini kan sangat membantu sekali ya.
Jadi memang kemarin kami dapat bantuan, terus fungsi dari ini ya untuk bisa lebih cepat aja, bisa lebih fleksibel.
Contohnya begini, ketika kita menemukan beberapa lokasi yang sudah di tracing, terus kemudian juga untuk sidak-sidak.
Kalau seandainya itu hasilnya cepat diketahui, orang bisa tenang balik, seperti itu.
Sehingga kemudian kebijakan yang diambil pemerintah Kota Surabaya terhadap yang memiliki status ini apakah positif negatif ini juga bisa dilakukan secara cepat.
Selain itu, mobil PCR juga dipergunakan untuk melakukan uji usap pada pasien positif COVID-19 di lokasi karantina.
Saat ini saya sedang berada di salah satu hotel tempat karantina pasien positif COVID-19 di kota Surabaya dan ini merupakan zona merah.
Sehingga kami tidak diperkenankan untuk keluar dari mobil.
Kami diizinkan mengambil gambar dari mobil, bahkan membuka jendela atau kaca jendela pun tidak diizinkan.
Dan mobil PCR di sini difungsikan untuk melakukan swab test PCR terhadap pasien-pasien positif COVID-19.
Dan ini ada pemberian pengumuman terhadap pasien dan mereka yang sudah dinyatakan negatif diizinkan untuk pulang dan kembali berkumpul bersama keluarga.
Dalam sehari, mobil PCR ini bisa melakukan pengambilan sampel dan pengetesan di dua titik dengan kapasitas 600 uji sampel.
Dan hasilnya akan dikeluarkan dalam waktu 5 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.